PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasional 1 Jakarta telah merampungkan perbaikan jalur kereta api jarak jauh yang rusak terendam banjir.
PT KAI memastikan kereta api dari dan menuju Jakarta kembali beroperasi Selasa sore.
Hal ini disampaikan Kepala Humas PT Kereta Api Daerah Operasional 1 Jakarta Eva Chairunisa Selasa siang.
Jalur kereta api yang diperbaiki adalah ruas di kilometer 55 100 hingga kilometer 53.
Menjelang keberangkatan kereta api dari Jakarta menuju sejumlah kota di Jawa, penumpang sudah mulai berdatangan ke Stasiun Gambir, Jakarta Pusat.
Tempat penjualan dan pencetakan tiket elektronik di pintu keberangkatan juga sudah kembali beroperasi.
Ya, dapat kami sampaikan bahwa proses perbaikan untuk menormalkan kembali dari jalur rel yang terdampak banjir telah selesai dilakukan oleh seluruh tim PT KAI Daop 1 Jakarta pada siang tadi.
Dan dengan mengedepankan prinsip keselamatan serta keamanan perjalanan KA, diputuskan mulai sore ini perjalanan kereta api jarak jauh sudah dapat dioperasikan kembali untuk melintasi lokasi tersebut.
Dan PT KAI Daop 1 Jakarta juga mengucapkan permohonan maaf kepada seluruh pengguna jasa yang sempat terdampak pembatalan KA karena dampak dari gangguan perjalanan jalur rel yang terendam banjir.
Dan untuk mengetahui informasi terkini, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Stasiun Gambir, Jakarta.
Albi, kami mendapat informasi bahwa perbaikan rel kereta api sudah selesai dilakukan. Apakah rute perjalanan kereta api sudah berlangsung normal kembali?
Ya, selamat sore Rifana. Betul sekali, kami menerima juga informasi dari PT KAI Daerah Operasional 1 Jakarta.
Di mana Kepala Humas PT KAI Daop 1 Eva Chairunisa siang tadi menginformasikan bahwa jalur kereta api yang kemarin selama 3 hari berturut-turut mengalami gangguan akibat terkena ataupun terendam banjir sejak tanggal 21.

Dengan sudah rampungnya pengerjaan ataupun perbaikan dari rel kereta api di kawasan Kabupaten Bekasi yang sebelumnya terkena banjir. Ada beberapa hal juga yang di sini.

Dan kedua adalah kereta api Jayakarta, Pasar Senen, Surabaya Gubeng.
Dan yang ketiga adalah kereta api Serayu jurusan Pasar Senen Purwokerto yang nantinya akan diberangkatkan pukul 20.30 waktu Indonesia Barat.
PT KAI juga menjanjikan akan melakukan pengembalian dana secara penuh kepada sejumlah pengguna jasa kereta api yang selama 3 hari kemarin sampai dengan hari ini terkena dampak pembatalan kereta api karena memang tidak ada keberangkatan sama sekali akibat jalur yang rusak.
Dan pihak dari PT KAI mempersilahkan.
Calon penumpang yang sebelumnya membatalkan tiket untuk mendatangi stasiun-stasiun yang berada di bawah naungan PT KAI Daop 1.
Di antaranya adalah Stasiun Gambir Jakarta Pusat, Stasiun Senen Jakarta Pusat, lalu juga ada Stasiun Jakarta Kota, Stasiun Bogor, Stasiun Bekasi, Stasiun Karawang, dan juga Stasiun Cikampek.
Di mana di wilayah ini masyarakat yang sebelumnya sudah melakukan pembelian tiket ini bisa langsung mendatangi loket-loket yang dibuka di sana untuk melakukan pembatalan.
Ataupun reschedule perubahan jadwal.
Keberangkatan kereta api yang nantinya akan mereka gunakan di lain waktu ataupun di lain hari.
Ya baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Albi Pratama atas.
Laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali.